Saudara Ketua DPP PAN Saleh Partaonan Daulay menyebut
Yang menentukan jumlah dan struktur kabinet merupakan kewenangan.
Meski demikian, Saleh berharap ada salah satu kader PAN.
Yang masuk dalam jajaran kabinet pemerintahan Prabowo Gibran mendatang.
Mengenai jumlahnya, Saleh menyerahkan kepada presiden terpilih.
Menurut Saleh, untuk jumlah merupakan kewenangan dari Prabowo Subianto.